Seberapa kuat pengajuan amicus curiae atau sahabat pengadilan bisa mengaruhi putusan Mahkamah Konstitusi?
Apa juga yang biasanya dipertimbangkan hakim berkaca dari isi surat yang diajukan sejumlah tokoh dan masyarakat.
Kita bahas bersama Direktur Eksekutif Tim Hukum Anies Muhaimin, Zuhad Aji Firmantoro yang sudah hadir di studio.
Juga ada Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran Habibur Rahman, serta Wakil Deputi Hukum TPN Ganjar Mahfud Firman Jadaeli.
Dan ahli hukum tata negara Universitas Jember Bayu Dwi Anggono.
Kalau apa dari pihaknya Pak Firman, nanti juga katanya dari pihaknya Bung Habib nih.
Juga akan ada mengajukan sahabat pengadilan.
Pokoknya semua orang yang pro terhadap putusan MK yang adil itu sahabat kita juga. Sahabat.
Kan apa yang dilakukan oleh kawan-kawan sekalian hari ini itu kan menunjukkan betapa banyak orang memperhatikan.
Dan sekaligus juga bisa kita tafsirkan situasinya amat sangat serius.
Sebab sekelas Ibu Mega.
Lebih jauh lagi para akademisi, guru-guru besar juga turun.
Nah, ini kan menunjukkan betapa situasi kita hari ini situasi yang tidak sederhana, tetapi situasi yang cukup serius.
Untuk dijadikan sebagai perhatian seluruh bangsa Indonesia.
Ya, dari yang Anda lihat, Bung Haji, apa yang di poin-poin yang diajukan sejumlah tokoh?
Apakah juga selaras dengan apa yang di apa namanya?
Dirumuskan juga atau dimohonkan juga oleh Timnas Amin.
Iya, jadi dalam praktek itu kan hakim juga terkadang memberikan pertimbangan-pertimbangan ketika membuat keputusan itu.
Ada pertimbangan legalnya, tentu itu yang utama.
Tetapi ada juga pertimbangan-pertimbangan non legal dalam putusan pengadilan itu.
Misalkan pertimbangan sosiologis, pertimbangan politis, lalu pertimbangan ekonomi.
Nah, saya kira apa yang dilakukan oleh para sahabat pengadilan ini adalah salah satu cara yang cukup strategis.
Untuk turut memastikan hadirnya keputusan yang adil tadi.
Dan itu sekaligus kami meyakini akan membesarkan hati.
Dan akan membesarkan nyali para hakim untuk membuat keputusan yang adil dan membuat keputusan yang progresif.
Ini banyak tokoh yang ajukan amicus curiae.
Tapi kemarin saya juga melihat pernyataan dari Ketua Harian DPP Partai Gerindra ya, Pak Sufmi Dasko.
Kalau sebenarnya itu sudah bisa terpatahkan semua apa yang sudah dituliskan salah satunya oleh Bu Megawati Soekarno Putri.
Kalau dilihat perjalanan sidang, bagaimana Anda melihat atau memprediksi lah kalau kita boleh memprediksi hasilnya akan seperti apa?
Terutama setelah ada amicus curiae dari seorang Megawati Soekarno Putri, Bung Habib.
Setiap orang, setiap manusia sama kedudukannya di depan hukum.
Tidak peduli presiden, tidak peduli mantan presiden, tidak peduli guru besar, tidak peduli aktivis HAM, tidak peduli tukang parkir, tidak peduli petani, tukang becak, semua kedudukannya sama di depan.
Kalau sekarang setelah Mahkamah Konstitusi bersidang sampai tahap kesimpulan.
Acara acara pembuktian, pemeriksaan saksi, pemeriksaan alat bukti, pemeriksaan ahli, bahkan ada keterangan dari para menteri.
Tiba tiba kita ingin mengesampingkan ya hal hal yang faktual itu dengan mengutip beberapa tokoh, saya pikir akan ironis sekali.
Karena suara Pak Prabowo Gibran 98 juta tersebut, kalau kita mau cek ya kan, adalah suara pemilih yang sama kedudukannya dengan tokoh tokoh tersebut.
Jadi kalau kita mau mobilisasi juga misalnya amicus curiae, pihak-pihak yang peduli, mungkin kita berjuta kali lebih banyak.
Kalau misalnya 40 orang ya kan bisa 40 juta lebih amicus curiae bisa kita mobilisasi.
Tapi kan nggak bisa seperti itu karena memang ini seolah ya yang kami tangkap bahwa.
Ada kegalauan dari pihak pihak tertentu.
Yang ingin meng cover ketidakpuasan mereka terhadap jalannya proses persidangan karena tidak sesuai harapan.
Tidak bisa menghadirkan pembuktian yang meyakinkan majelis hakim, termasuk hadirnya empat menteri ternyata tidak bisa membuktikan tuduhan tuduhan tentang kecurangan pemilu.
Lalu ingin mengcover dengan yang sebenarnya ini dapat dikategorikan sebagai langkah politik daripada langkah hukum.
Saya ada argumentasi yang sangat kuat.
Amicus curiae karena kami ini kan praktisi juga sebelum di DPR.
Amicus curiae itu memang belum dikenal dalam praktek hukum di Indonesia.
Selama ini penerapan amicus curiae itu adalah dalam perkara perkara di Mahkamah Konstitusi yang sifatnya erga omnes atau untuk semua, tidak mengadili perkara sengketa antar pihak.
Erga omnes itu perkaranya namanya adalah perkara.
Pengujian Undang-Undang PUU. Itu banyak sekali amicus curiae karena beban pembuktian itu lebih.
Maksimal ada di majelis hakim. Majelis hakim itu bisa mencari, meminta ya para pihak untuk menjadi.
Menjadi amicus curiae atau menerima. Tetapi dalam perkara yang sifatnya inter partes, perkara
Sengketa antara pihak-pihak yang memperebutkan hak ya, seperti PHPU, baik pilpres, pilkada, pileg.
Selama berapa tahun, mungkin 20 tahun lebih berdirinya Mahkamah Konstitusi tidak pernah.
Ada, karena memang beban pembuktian dalam sengketa yang melibatkan dua pihak yang
Berseteru ya memperebutkan hak, beban pembuktian itu ada pada para pihak. Itu.
Dalam konteks formil. Jadi aturannya belum ada, tapi kalau kita mengacu pada penerapannya.
Selama ini juga tidak seperti yang dilakukan dalam PHPU Pilpres. Oke lah. Selanjutnya dalam.
Konteks substansi, ya, ini yang paling penting, Mas. Dalam konteks substansi, semua hal ikhwal.
Yang disampaikan oleh para pengaju amicus curiae ini kan sebetulnya sudah disampaikan.
Oleh para pihak. Misalnya Ibu Megawati, ya kan, soal tuduhan apa namanya.
Pelanggaran TSM. Itu kan sudah disampaikan, ya kan. Lalu banyak misalnya yang ngomong soal bansos dan lain.
Sebagainya. Itu kan sudah disampaikan dan juga sudah terbantahkan dengan sangat tegas dan jelas.
Terutama dengan penjelasan 4 orang menteri yang hadir menjelaskan detail, rinci, lengkap, dan.
Sistematis ya hal ihwal penyaluran bansos. Kita tahu misalnya Sri Mulyani mengatakan.
Tidak ada kaitannya penyusunan APBN terkait bansos dengan paslon karena timelinenya selesai sebelum.
Adanya paslon. Lalu Ibu Menteri Sosial, Ibu Tri Rismaharini mengatakan pencairan bansos di awal.
Tahun sudah terjadi jauh sebelum dirinya menjadi menteri sosial. Dan pemberian bansos itu.
Berupa cash transfer ya, cash transfer, bukan berbentuk barang yang bisa gampang diklaim oleh siapa pun. Lalu.
Kemudian juga Menteri Muhajir juga mengatakan ya kunjungan kerja Jokowi itu juga bukan hanya.
Pemilu, tetapi memang pola kepemimpinan beliau. Yang paling penting adalah penjelasan Ibu Sri.
Mulyani. Nggak ada anomali dalam angka anggaran dan penyusunan, baik penyusunannya, metodenya, caranya.
Maupun jumlahnya penyaluran bansos tahun ini. Kalau dibandingkan misalnya dengan
2019, pemilu 2019. Bansos di 2018 itu 5,1 triliun. Tapi
Begitu 2019 15,3 kalau nggak salah. Jadi sudah menjadi pola gitu maksud Anda ya? Kalau kali ini cuma 12. Artinya itu semua saksi.
Semua menteri yang hadir memberikan keterangan yang berkesesuaian satu sama lain ya, yang.
Mementahkan tuduhan tuduhan tersebut.
Kenapa amicus curiae ya baru muncul saat acara penyampaian kesimpulan?
Nah, itu kan menjadi pertanyaan juga.
Kenapa kalau memang ingin menyampaikan sikap ya sahabat-sahabat tidak pada awal ya persidangan ini.
Kalau perlu bahkan bisa mengajukan diri untuk hadir.
Karena amicus curiae kalau prakteknya di berbagai negara.
Majelis hakim bisa memanggil, bisa meminta keterangan.
Kan lebih baik lagi kalau seperti itu gitu loh.
Ini saya akan minta Pak Firman juga untuk menjawab.
Kenapa kok baru disampaikan pada saat momennya menyampaikan kesimpulan dari para pihak?
Dan tadi Bung Habib mengatakan bahwa amicus curiae yang disampaikan oleh Bu Mega.
Ini juga sebenarnya sudah sama ada yang di persidangan dan semua sudah terpatahkan.
Jikalau kami melihat dari keseluruhan ekosistem pergerakan persidangan MK, maka sesungguhnya itu ada tiga tahapan ya.
Yang kami ikuti, juga masyarakat bangsa negara memantau.
Yang pertama adalah justru sebelum ada persidangan MK sudah banyak masyarakat dalam berbagai komponen baik perseorangan maupun komunitas yang menyampaikan.
Pada saat persidangan juga ada sejumlah elemen masyarakat.
Kemudian juga menjelang ada putusan Mahkamah Konstitusi, ada juga sejumlah kalangan yang menyampaikan.
Jadi untuk itu maka tentu kita letakkan ini sebagai sebuah masukan serius, yaitu berdasarkan aspirasi masyarakat bangsa dan negara.
Dan memang ruang itu dibuka oleh sistem konstitusi kita.
Tidak hanya berlaku di negara-negara yang lain, tapi sebetulnya juga di Indonesia sudah mulai diterapkan.
Tapi sekali ini menjadi bermakna dan sangat luar biasa karena ada banyak ragam masyarakat yang menyampaikan.
Perguruan tinggi, universitas, cendekiawan, intelektual, akademisi, aktivis civil society, seniman, budayawan, kaum perempuan, dan juga berbagai kalangan yang lain.
Termasuk juga Ibu Megawati Soekarno Putri sebagai warga negara yang menyampaikan masukan pemikiran berdasarkan permenungan yang mendalam.
Dalam rangka untuk kepentingan bangsa, masyarakat, dan negara.
Kalau melihat narasi, kemudian substansi konstruksi, sikap pemikiran Ibu Mega baik dalam bentuk yang disampaikan sebagai opini di dalam media harian Kompas.
Maupun surat resmi ke Mahkamah Konstitusi sebagai sahabat pengadilan.
Sesungguhnya itu sangat substansial.
Tidak malah bersifat partisan kepentingan kelompok.
Kalau dilihat maka untuk itu harus difahami sebagai.
Nah, untuk itu maka tentu kita maknai ini sebagai ruang bagi mahkamah untuk menggali keadilan dan kebenaran.
Dan dari berbagai perspektif yang disampaikan oleh kalangan sahabat pengadilan.
Yang mereka sampaikan adalah sebetulnya tidak demi kepentingan kelompok.
Karena berdasarkan aspirasi murni dengan pendekatan demokrasi dari bawah.
Maka mereka menyampaikan kepedulian mendalam terhadap masyarakat, bangsa dan negara.
Dalam hal ini bagaimana tetap ada penegakan konstitusi.
Yang pertama adalah bahwa mereka meletakkan Mahkamah Konstitusi ini adalah sebuah badan peradilan.
Sebuah lembaga yang benar-benar tunggal yang menjaga mengawal konstitusi kita.
Yang kedua adalah melihat, memetakan pemilu pilpres tidak sekedar dengan pendekatan prosedural dan kuantitatif, nominal.
Tetapi ini adalah keadilan substansial.
Yang ketiga yaitu bahwa jikalau ini dibiarkan maka kerusakan demokrasi, kemunduran demokrasi sebagai pelanggaran konstitusional juga itu bisa menjadi pelanggaran bagi bangsa, masyarakat, dan negara.
Kebetulan aja kasusnya adalah dalam rangka pilpres.
Kami dari tim hukum prinsipal 03, Pak Ganjar, Pak Mahfud sangat berkeyakinan betul, sangat berpengharapan bahwa putusan MK pada dasarnya menerima mengabulkan.
Permohonan dan petitum yang kami sampaikan.
Yang pertama adalah ada banyak hakim mahkamah menyampaikan pertanyaan sebagai sebuah dialog dengan para saksi ahli, saksi fakta dengan para pihak.
Demikian juga 03 dan juga termohonan terkait.
Dan itu sangat berkualitas persidangannya.
Yang kedua adalah dengan memanggil, mengundang pemberi keterangan.
Dalam ini 4 menteri dan dari DKPP.
Walaupun perintahnya disampaikan sangat normatif, makro.
Karena ada ikatan etik dengan sistem pemerintahan.
Tetapi pesan moralnya adalah bahwa memang diundang.
Jadi ada titik masuk bagi hakim mahkamah untuk bisa menggali, untuk bisa mengembangkan apa yang menjadi aspirasi para pihak dan juga masyarakat bangsa dan negara.
Dan yang ketiga adalah mahkamah juga sebetulnya mulai menyidangkan menyentuh pelanggaran TSM terstruktur, sistematis dan masif.
Bahwa nanti ini terpenuhi.
Terbukti atau sebaliknya itu persoalan berikut.
Tapi yang selama ini terbantahkan bahwa seolah-olah Mahkamah Konstitusi hanya menyentuh, menyidangkan, mempercakapkan soal yang bersifat nominal, kuantitatif.
Apalagi jika mulai misalnya yang menyampaikan sebagai sahabat pengadilan itu murni, independen, dan seterusnya.
Kita juga membuka peluang bagi masyarakat bangsa yang lain untuk menyampaikan, kalau juga menyampaikan dalam bentuk misalnya sahabat pengadilan.
Jadi itu adalah dalam rangka memperkuat.
Dalam persidangan misalnya kasus Sambo, oleh hakim mendengar soal juga masukan dari sahabat pengadilan.
Ya kalau melihat itu bahkan dalam konteks itu persidangan kepidanaan.
Nah, sebetulnya soal pemilihan umum harus diletakkan dalam konteks apa yang disebut dengan isi dari konstitusi.
Yaitu bahwa memang pemilu ini harus berlangsung dan dilaksanakan secara luber, jujur dan adil.
Pada tingkat itu MK menjaga, bukan menjaga nominalnya, bukan menjaga kuantitatifnya.
Di situlah para sahabat pengadilan menginginkan menyampaikan.
Nah, Ibu Megawati sebagai presiden ketika MK didirikan.
Dan terbentuk memahami betul proses pembentukan pendirian Mahkamah Konstitusi.
Dan juga sebagai presiden juga mengikuti perkembangan amandemen konstitusi.
Yang di dalamnya ada Mahkamah Konstitusi.
Jiwa raga, semangat spiritualitas Mahkamah Konstitusi itu yang diingatkan ulang oleh Ibu Mega sebagai warga negara.
Dan tentu kita menghormati mahkamah bahwa putusan Mahkamah Konstitusi, putusan Badan Peradilan pada dasarnya nilainya terletak pada
Keluhuran, keagungan, kemuliaan badan peradilan itu mahkamah pada kualitas putusan.
Sejauh mana benar-benar memberikan, menghadirkan keadilan substansial. Begitu, Mas.
Diharapkan jadi putusan yang kualitatif bukan kuantitatif. Jadi di luar dari angka-angka.
Tapi saya akan tanyakan ini kepada ahlinya juga. Sudah ada Profesor Bayu Dwi Anggono sebagai ahli hukum tata negara.
Kalau saat ini kita perdebatkan masalah amicus curiae ini, apa sebenarnya katanya sudah agak terlambat katanya karena disampaikan di akhir-akhir menjelang putusan. Kenapa nggak dari pertama?
Tapi Pak Firman tadi mengatakan bahwa sebenarnya sahabat pengadilan ini sudah mengalir sejak persidangan dari masyarakat umum.
Dan juga ada juga anggapan bahwa sebenarnya amicus curiae ini diperuntukkan bagi kalangan yang tidak berperkara begitu ya, tidak bersengketa.
Mega sebagai ketua umum partai politik yang mengusung capres-cawapres merupakan seorang pihak yang sedang bersengketa atau berperkara.
Bagaimana melihat apa yang diajukan Ibu Mega dan kondisi sahabat pengadilan yang sepertinya terus mengalir menjelang putusan MK ini, Prof Bayu?
Ya, jadi Mas Radi, tentu pertama kita harus apresiasi ya seluruh pihak ya, baik paslon 01, 02,
3 maupun segenap masyarakat.
Yang telah bersepakat dan menundukkan diri untuk menyelesaikan sengketa politik dalam pemilu ini dalam bingkai jalur hukum.
Yaitu sengketa di Mahkamah Konstitusi melalui perselisihan hasil pemilihan umum Pilpres.
Saya pikir ini adalah praktek demokrasi konstitusional yang sangat baik sekali.
Sengketa-sengketa dibawa kepada Mahkamah Konstitusi dan kita sudah lalui selama beberapa hari terakhir.
Bagaimana ruang semua pihak itu diberikan ruang.
Nah, tentu kemudian keberadaan sahabat pengadilan atau friend of the court ya.
Menurut saya ini justru adalah ruang yang baik menurut saya.
Karena kita semua justru bersepakat bahwa muara dari sengketa ini, segala perbedaan pandangan akan diselesaikan di Mahkamah Konstitusi.
Jadi justru menurut saya ketika kemudian Mahkamah Konstitusi membuka ruang ini.
Ini adalah satu praktek yang baik.
Terlepas memang harus kita akui kalau di perkara perkara lain kan nggak mendapat perhatian seperti PHPU Pilpres ini.
Karena tadi dikatakan betul di kasus para.
Bahkan Mahkamah Konstitusi dalam pengujian undang undang sejak
2007, waktu itu ketuanya Prof. Jimly sudah menyatakan bahwa MK membutuhkan semacam amicus curiae.
Itu ada dalam pertimbangan waktu itu pengujian undang-undang perfilman.
Tahun 2020 juga demikian.
Waktu pengujian undang-undang Mahkamah Konstitusi.
Tahun 2022, 2023 juga demikian.
Di perkara tata usaha negara juga ada.
Pada waktu bicara soal pembangunan pabrik semen yang ada di Jawa Tengah.
Kemudian juga bicara pemblokiran akses internet begitu ya.
Artinya sebenarnya itu sudah praktek yang lumrah begitu.
Memang sekarang menjadi perhatian karena ini adalah perkara yang menjadi perhatian publik.
Yang semua orang tertuju ke sana, yaitu kemudian bicara PHPU Pilpres.
Di mana memang praktek sahabat pengadilan ini tumbuh kembang dalam sistem hukum kita tanpa ada aturan khusus.
Karena tanpa ada aturan khusus maka sepenuhnya dikembalikan kepada pertimbangan hakim.
Di sana ada pasal 30 Supreme Court of Rule-nya ya.
Mengatur tentang bagaimana posisi amicus curiae.
Tentang keberadaannya, kedudukannya, bagaimana mengajukannya.
Nah, kalau kita kan hanya menumpu pada undang undang kekuasaan kehakiman.
Yang di sana memang dijelaskan hakim ya dan hakim konstitusi nih.
Hakim dan hakim konstitusi wajib menggali, mengikuti, dan memahami nilai-nilai hukum dan rasa keadilan yang hidup dalam masyarakat.
Sehingga keadilan yang hidup dalam masyarakat.
Kita itu kan mengenal pembuktian bukan pembuktian formil.
Yang hanya berdasarkan pada alat bukti.
Tapi kita kenal pembuktian undang-undang negatif.
Selain alat bukti yang di dalam undang undang MK disebutkan minimal dua alat bukti.
Keyakinan hakim ini tentu tidak hanya berdasarkan pada apa yang dalam persidangan.
Dia juga perlu kemudian ketika ada masukan masukan sepanjang itu kemudian relevan isinya.
Dan kemudian bisa kemudian dipertimbangkan ya.
Bukan pada dua alat bukti tadi.
Jadi sebenarnya menurut saya mari kemudian ruang ini dibuka saja.
Toh pada akhirnya kan kita yakin.
Amicus curiae ini tidak akan kemudian mengganggu independensi hakim MK.
Satu, MK itu kekuasaan kehakiman yang merdeka.
Kedua, masing masing hakim itu dia punya kewenangan menyusun pendapat hukum sendiri.
Jadi menurut saya ruang amicus curiae ini justru adalah baik.
Karena semua akhirnya muaranya di Mahkamah Konstitusi.
Yang paling penting, apa pun putusan Mahkamah Konstitusi, semua pihak harus menerima.
Karena ruangnya sudah dibuka seluas mungkin.
Jadi ada pandangan yang seluas-luasnya untuk para hakim konstitusi dari pengajuan.
Termasuk juga yang meminta hakim menolak permohonan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Semua perspektif masuk ke dalam meja hakim gitu ya?
Jadi dalam praktek selama ini di Mahkamah Konstitusi.
Amicus curiae itu selalu kemudian dipertimbangkan dan dijawab oleh Mahkamah Konstitusi.
Ya itu tergantung pada isi dan relevansinya.
Artinya kalau kita lihat dalam putusan putusan pengujian undang undang itu selalu disebutkan di pertimbangan hukumnya.
Artinya, kalaupun kemudian dipertimbangkan atau tidak, itu akan kemudian dijawab oleh hakim Mahkamah Konstitusi.
Ini kalau kita menggunakan pengujian undang-undang.
Artinya nanti amicus curiae juga akan mendapat kejelasan.
Oh, kenapa opini pendapat hukum saya ini kemudian tidak dipertimbangkan.
Tidak kemudian mempengaruhi dalam pengambilan keputusan.
Itu pasti kemudian akan dijawab oleh hakim Mahkamah Konstitusi.
Itu pun jubir MK juga sudah mengonfirmasi bahwa amicus curiae itu akan kemudian jadi pertimbangan.
Tapi apakah kemudian akan berpengaruh?
Kembali lagi pada itu adalah pertimbangan hakim.
Ini putusan Hakim Konstitusi Senin nanti ini sepertinya jika dilihat begitu akan menjadi serba yang pertama.
Jika memang di amicus curiae ini dipertimbangkan hakim, itu menjadi yang pertama dalam sidang sengketa pilpres.
Belum lagi jika memang hakim keluar dari lingkaran sengketa angka-angka.
Hasil pilpres yang hanya melihat angka.
Dan mempertimbangkan sejumlah fakta.
Yang lain di luar angka-angka itu termasuk proses menuju angka-angka atau hasil pemilu itu tadi.
Nah, saya akan nanti berbincang juga dengan narasumber saya setelah jeda di Sapa Indonesia Pagi.
Bagaimana para hakim, kita kalau bisa melihat ke depan sedikit.
Bagaimana hakim ini mempertimbangkan baik fakta-fakta persidangan maupun amicus curiae.
Mana yang akan berat, lebih berat dipertimbangkan oleh hakim?
Atau ada suara-suara dari luar ruang sidang melalui amicus curiae?
Masih membahas soal amicus curiae atau sahabat pengadilan.
Surat yang diajukan ke Mahkamah Konstitusi dari pihak yang berada di luar ruang sidang.
Untuk sama-sama menyajikan berbagai perspektif untuk hakim konstitusi dalam mengambil putusan.
Atau mengambil keputusan dalam sidang sengketa hasil Pilpres.
Yang akan diputuskan Hakim Konstitusi pada 22 April pada Senin mendatang.
Tadi saya bertanya kepada narasumber saya.
Apakah kalau dilihat aliran surat yang masuk ke hakim konstitusi soal sahabat pengadilan ini.
Mulai dari mendukung adanya putusan yang mengabulkan permohonan.
Melihat kira-kira nanti hakim konstitusi ini bisa melihat, apa namanya, bisa mengambil putusan ini.
Melihat saran-saran yang masuk melalui amicus curiae tadi dari luar.
Ataukah lebih kepada fakta fakta persidangan yang ada di ruang sidang?
Ya baik, tentu secara normatif hakim saya percaya akan banyak perhatiannya di fakta-fakta dalam persidangan.
Tetapi apakah pendapat yang lahir
Dari luar ruang persidangan diabaikan begitu saja.
Mengatakan ada praktek soal itu.
Dan juga dalam praktek di Indonesia juga terjadi.
Tidak ada mobilisasi soal peradilan ini.
Kenapa kita juga tidak melakukan mobilisasi?
Logika di pengadilan itu kan bukan siapa yang paling banyak.
Tetapi ini kan ngomong soal benar yang benar dan yang salah.
Mau yang menyatakan benar 5 berbanding 90 juta.
Ya tetap benar itu yang lima itu. Gitu.
Nah, dalam situasi yang demikian itulah sebenarnya.
Pentingnya kita memberi dukungan kepada hakim.
Untuk berani menyatakan mana yang benar, mana yang salah.
Dan tentunya sesuai dengan koridor atau kewenangan yang ada dalam dirinya.
Nah, itu kan peran utama yang sebenarnya kita mohonkan hari ini.
Makanya kalau kita baca, saya berulang kali bilang.
Permohonan kita itu kan sangatlah logis.
Tidak dilatar belakangi atas dendam dan sebagainya.
Karena nyatanya kita tidak lalu memohon menangkan.
Kita hanya ingin menyatakan, mohonkan kepada Mahkamah Konstitusi.
Nah, ini yang kemudian penting untuk dicatat sekali lagi.
Dan karena alasan kuat tidak mobilisasi itu kan sekali lagi.
Logika pengadilan itu bukan logika soal siapa yang banyak dan siapa yang sedikit.
Ini arena di mana orang akan berdebat mana yang benar dan mana yang salah.
Kalau tadi Bung Aji mengatakan ya amicus curiae ini akan meskipun tidak terlalu apa namanya.
Banyak yang dipertimbangkan nanti.
Karena perspektif dari luar itu tetap juga jadi bahan pertimbangan oleh hakim.
Tapi fakta-fakta persidangan akan mayoritas sepertinya menjadi pertimbangan hakim yang utama untuk mengambil putusan.
Nah, kalau Anda melihatnya nanti hakim ini akan menolak seluruhnya permohonan pemohon.
Atau justru nanti mengabulkan?
Ya, pertama soal mobilisasi tidak mobilisasi, saya pikir nggak ada gunanya juga kita berdebat kusir.
Ya, karena kita bisa masing masing berpendapat dan masing masing membantah.
Yang kedua, ada kesalahkaprahan ya selama ini yang mempertentangkan antara metode pengambilan keputusan yang disebut-sebut kuantitatif.
Kualitatif. Lalu pertentangan seolah olah Mahkamah Konstitusi itu hanya mengacu kepada konstitusi.
Lalu harus mengabaikan aturan perundang undangan di bawahnya.
Logika dan praktek yang terjadi di Mahkamah Konstitusi tidaklah seperti itu.
Karena memang Mahkamah Konstitusi ini kan memeriksa tuduhan tuduhan yang harusnya faktual.

Menilai fakta seperti apa caranya? Harus dibuktikan. Bukan hanya dengan pendapat kalau bicara soal.
Fakta. Fakta kecurangan misalnya kan disebutkan dengan jelas ya, terutama paslon 3.
Yang merumuskan adanya kecurangan terstruktur, sistematis, dan masif. Nah, kecurangan itu kan harus.
Dibuktikan apa peristiwa kan, peristiwa harus dibuktikan siapa pelakunya, di mana dilakukan, apa alat buktinya.
Bagaimana relevansinya dengan paslon tertentu dan apa signifikansinya. Ingat ya, kalau kita bicara di
MK tentu kita bicara soal signifikansi. Karena apa, misalnya kalau kita bicara soal TSM, tetap ada.
Aturan signifikansi setidaknya terjadi di 50% provinsi di seluruh Indonesia. Jadi kalau kita pengalaman.
Yang mengacu pada praktek 2019. Kita itu kan berhukum berdasarkan ketentuan undang-undang. Lalu.
Mengacu pada penerapan undang undang tersebut sebelumnya pada peristiwa yang sama, sehingga.
Kalau membuat komparasi itu kita mesti hati-hati. Jadi undang-undang yang kita pakai saat ini sama.
Dengan undang undang yang kita pakai tahun 2019, yaitu Undang Undang Pemilu nomor 7.
Tahun 2017 tentang pemilihan umum. Lalu undang-undang ini pernah dipakai pada sengketa.
Pilpres nomor 1 tahun 2019. Ya. Nah, itu sengketa pilpres, bukan pilkada. Nah, sekarang ini kan sengketanya.
Apa? Sengketa pilpres. Oke. Lalu undang-undangnya apa? Undang-Undang 7 tahun 2017. Sama kan? Nah, dalam
Penerapan ya hukum ya di sengketa PHPU Pilpres tahun 2019 jelas ya dan tegas ya, bisa dibaca nanti di pertimbangan hukum.
Hakim konstitusi waktu itu bahwa karena hal hal yang disampaikan oleh pemohon.
Ya, lebih merupakan asumsi, ya, dugaan, nalar, logika, ya, bukan sesuatu yang faktual.
Maka tidak mungkin majelis hakim konstitusi membenarkan dalil pemohon tersebut. Nah, saya pikirkan.
Situasinya kurang lebih sama, bahkan yang 2019 sebetulnya lebih ekstrim. Karena itu banyak sekali.
Masalah yang sebetulnya kalau kita bicara kuantitatif ya kuantitatif, kalau kualitatif.
Kualitatif, yaitu masalah DPT yang waktu itu dianggap sangat serius karena ada 22 juta DPT.
Ganda, 5 juta diduga pemilih fiktif.
Dan lain sebagainya. Kan itu kan antara kualitatif dan kuantitatif. Ya. Ternyata di 2019 ya, hal-hal
Tersebut memang tidak dipertimbangkan untuk membatalkan putusannya KPU oleh Mahkamah.
Konstitusi karena pemohon dan dalam persidangan juga tidak terbukti tuduhan tuduhan kecurangan.
Yang faktual tersebut. Nah, jadi saya menanggapi Pak Bayu dan teman tadi ya, bahwa benar utusan.
Mahkamah Konstitusi itu bagus sekali. Semua putusan, hampir semua, bahkan saya katakan.
Semua, termasuk PUU 90 juga. Putusan Mahkamah Konstitusi itu selalu menjawab, selalu mengakomodir.
Ya, selalu mendengar hal ihwal yang disampaikan para pihak, termasuk pihak dari luar yang.
Menyampaikan keterangan misalnya dengan amicus curiae. Selalu didengar, lalu dijawab, didengar, lalu dijawab oleh KPU dalam.
Pertimbangannya. Tetapi dalam memutus, ya, KPU, Mahkamah Konstitusi akan tetap terus konsisten.
Pada ya pada yang menjadi tugasnya itu memeriksa dan memutus sesuatu yang faktual. Kita.
Lihat saja perkara PHPU 1 tahun 2019 kan banyak hal ihwal terkait TSM juga.
Didalilkan. Kita ramai sidang di situ membahas hal ihwal TSM.
Banyak hal disampaikan ahli kita diperiksa, didengar ya. Kemudian apa namanya juga ada ahli-ahli dari pihak lain yang bukan hanya membahas soal.
Hasil pemilihan yang berupa angka, ya kan ya.
Tetapi dalam putusannya kembali, apakah ada hubungan, ada relasi antara ya klaim klaim yang sifatnya.
Kualitatif dengan tuduhan tuduhan yang sifatnya kuantitatif. Tetap aja.
Saya sepakat dengan Mas Aji, tumpuan utama dalam MK ini sesuatu yang menjadi fakta di persidangan.
Kalau mengacu kepada fakta persidangan.
Saya mohon maaf ya, insya Allah saya hakul yakin permohonan ini akan ditolak.
Karena nggak apa yang terbukti dalam persidangan, tidak ada. Yang faktual tidak ada.
Tapi yang faktual itu menurut kami tidak terbukti.
Nah ini saya tanyakan ke Bung Pak Firman juga.
Ini apa argumentasi, banyak banyak fakta persidangan yang sifatnya argumentasi bukan apa namanya faktual, tidak bersifat faktual begitu.
Nah, ada juga anggapan yang sedikit sekali bukti otentik atau bukti fisik begitu ya yang membuktikan bahwa ada dugaan TSM tadi.
Seperti misalnya kesaksian dari para saksi, lalu juga data-data atau video, bukti-bukti video berupa foto.
Bagaimana melihat atau merespons dari pernyataan Bung Habib tadi bahwa sedikit sekali sifat faktual yang ada di persidangan, banyak lebih argumentasi begitu?
Konstruksi Mahkamah Konstitusi dan dengan segala ekosistem keberadaan dan persidangan MK itu berbeda.
Tidak persis sama dengan badan peradilan di.
Mahkamah Agung dalam konteks misalnya persidangan di pengadilan negeri, baik yang bersifat kepidanaan dan keperdataan.
Karena ini adalah sebuah badan peradilan yang berkaitan berintikan pada soal pengawalan perlindungan konstitusi.
Kebetulan saja ini soal pilpres, tapi ini adalah dalam kaitan dengan pembangunan demokrasi dan penguatan konstitusi.
Nah, untuk itu maka kami sebagai tim hukum prinsipal 03.
Melihat betul dan masyarakat bangsa juga melihat bahwa sosiologi persidangan dan nantinya juga sosiologi putusan Mahkamah Konstitusi tetap pada dua hal misalnya.
Yaitu soal pembuktian, yaitu bahwa fakta persidangan.
Tetapi doktrin ini juga meliputi soal, yaitu soal keyakinan seperti yang disampaikan tadi Profesor Bayu.
Dan ini doktrin di mana-mana di dunia ini dan di dalam persidangan, apalagi di level Mahkamah Konstitusi.
Maka kami menangkap sesungguhnya Mahkamah Konstitusi membuka ruang bagi adanya keadilan dan kebenaran.
Yaitu misalnya dengan membuka ruang bagi adanya kesimpulan yang ditampilkan oleh para pihak.
Dan juga di dalam kesimpulan itu dihadirkan yaitu soal bukti tambahan.
Kemudian dengan membuka ruang bagi misalnya sahabat pengadilan.
Dan itu adalah pertanda baik dan positif.
Nah, untuk itu maka kami berkeyakinan betul.
Kami juga berpengharapan secara demokratik konstitusional.
bahwa putusan yaitu mahkamah konstitusi tentu bisa mendengar mempertimbangkan apa yang menjadi basis positak perpohonan kami dan juga petitum
Tentu bisa mendengar, mempertimbangkan.

Nah, ada beberapa petitum yang kami sampaikan, tapi minimal dua hal.
Yang prinsipil, yang sebetulnya ini saling berkaitan, berkesesuaian.
Yang pertama adalah memohon kepada mahkamah untuk mendiskualifikasi pasangan calon 02.
dan yang kedua adalah memaun kepada mahkamah untuk melaksanakan retisi penyelenggaraan
Minta memohon kepada mahkamah untuk memerintahkan KPU melaksanakan pemungutan suara ulang.
Dan juga sejumlah pendalilan dan pembuktian.
diperkuat dengan basis permohonan dan juga sejumlah pendalilan dan pembuktian maka kami menghadirkan
Jikalau melihat Mas Radi misalnya soal komposisi konfigurasi saksi.
Ahli dan saksi fakta yang kami hadirkan, maka benar-benar itu mengkonfirmasi apa yang kami
Sampaikan dari awal sebagai premis dari tim kuasa hukum 03 bahwa memang ada pelanggaran.
Substansial. Ada pelanggaran terstruktur, sistematis dan masif. Ya. Kemudian yang kedua adalah ada
Pelanggaran prosedural dan kemudian kami sampaikan di kesimpulan. Dan juga ada beban.
Pembuktian. Nah, untuk itu maka sesungguhnya secara permenungan yang mendalam, secara pemikiran
Strategis juga para sahabat pengadilan sudah menyampaikan itu. Yang misinya adalah tidak.
Untuk kepentingan 03, 01, dan 02 bahkan, tapi beyond, melampaui apa yang menjadi kepentingan.
Tapi kepentingan bangsa dan negara. Kan bisa dilihat narasinya, bisa dilihat konstruksinya. Nah, untuk
Itu maka kami berkeyakinan betul karena ini Mahkamah Konstitusi tidak hanya dengan pendekatan.
Dengan paradigma yang kuantitatif, tapi adalah sebuah mahkamah yang memang menampilkan juga.
Soal keyakinan. Makanya dengan beberapa waktu terakhir, bagaimana menggali keadilan kebenaran.
Maka mahkamah membutuhkan sejumlah masukan selain juga fakta persidangan, pembuktian itu.
Tapi juga tentu diambil inisiatif oleh mahkamah melalui beberapa kalangan masyarakat dan bangsa negara untuk
Semakin menambah keyakinan. Kita ingat betul bahwa mahkamah dalam beberapa putusan juga mengambil
Inisiatif tidak hanya dibebankan kepada para pemohon. Karena dalam beberapa putusan juga mahkamah.
Dalam rangka untuk penguatan konstitusi, maka menginisiatif untuk malah memperkuat keyakinan. Bisa.
Dilacak sedemikian rupa di dalam bentuk dokumentasi dokumentasi Mahkamah Konstitusi.
Sebetulnya di dalam persidangan MK melalui PHPU tahun 2019, sebenarnya mahkamah juga sudah menyentuh.
Sudah menyidangkan yang berkaitan dengan pelanggaran TSM terstruktur sistematis masif. Ada sejumlah pihak.
Ada sejumlah saksi dan majelis juga yang mendialogkan itu. Tapi bahwa kemudian itu terpenuhi dan tidak.
Terpenuhi itu soal lain. Memang waktu 2019 tidak terpenuhi, tidak terbukti. Jadi instansi pelanggaran.
TSM itu menjadi bagian dari Mahkamah Konstitusi. Ada satu kemajuan dan kali ini di dalam 2024 lagi.
Lagi Mahkamah Konstitusi semakin memaknai keberadaan MK untuk menjaga konstitusi, menegakkan.
Demokrasi. Dan untuk itu maka tentu kita menunggu hari-hari berikut ini bahwa pada akhirnya keluhuran.
Mahkamah Konstitusi, keagungan putusan Mahkamah Konstitusi terletak pada sejauh mana penggalian keadilan kebenaran.
Kepentingan 03, 02, 01, tapi benar-benar untuk mengisi, memaknai Indonesia kita ini sebagai.
Negara proklamasi yang mengedepankan kepentingan rakyat, kedaulatan rakyat. Itulah inti dari
Proklamasi Negara Indonesia. Saya nanggapi Bang Habib. Ya, silakan singkat saja Bung Aji. Iya, Iya, jadi saya Saya sebelum ke Prof Bayu nih.
Menanggapi beberapa hal. Pertama soal hukum kita yang terus berkembang gitu. Kita tidak bisa menyamakan.
PHPU 2024 ini atau perselisihan hasil pemilu 2024 dengan 2019, meskipun undang-undangnya.
Sama, sebab ada begitu banyak perkembangan dari Undang-Undang 7 2017 yang salah satunya dilakukan.
Oleh MK gitu ya. Misalkan putusan 90 itu kan bagian dari perkembangan Undang-Undang 7 2017 gitu. Dan itu
Juga kemudian di
Kemudian terjadi juga pada soal penyamaan antara rezim pemilu dan pilkada. Kalau Bang Habib
Ngomong soal hati-hati membuat perumpamaan misalkan atau menganalogikan satu kasus.
Enggak. Perumpamaan atau apa namanya? Ketika kita berargumentasi soal diskualifikasi dengan
Mengangkat contoh kasus pilkada itu juga bukan berangkat dari ruang kosong. Karena pada tahun 2020.
Itu sudah memasukkan kembali pilkada sebagai bagian dari rezim pemilu. Itu yang kedua. Yang ketiga,
Soal tidak ada sama sekali yang faktual di persidangan, saya kira enggak. Banyak hal-hal yang
Faktual. Ketika kita mendalilkan soal kepala desa yang dimobilisasi atau bansos gitu, itu kan kita.
Juga menghadirkan faktanya. Tapi memang iya, bagaimana 14 hari kerja untuk menyelesaikan persidangan, lalu.
Jumlah saksi yang hanya 19, lalu diminta untuk menghadirkan saksi yang faktual sejumlah.
Sekian ribu orang misalkan. Ya kan nggak mungkin. Nah, tetapi juga tidak bisa diabaikan begitu saja gitu loh maksudnya.
Ada saksi loh yang di proses persidangan itu kita ajukan dan itu faktual, menunjukkan fakta-fakta yang.
Kita dalilkan gitu. Ya, oke. Saya boleh menanggapi ya? Ya. Saya menanggapi ya. Singkat, Bung Habib. Ya. Silakan. Tentu ya. Sorry ya Pak Bayu. Ya.
Yang saya maksud adalah membandingkan pilkada dengan pilpres tidak bisa dilakukan.
Undang Undang Pemilu 7 tahun 2017 adalah undang undang yang menurut saya sudah sangat lengkap.
Yang mendelegasikan penyelesaian persoalan persoalan tuduhan kecurangan itu sebagian besar ke Bawaslu.
Sehingga memang sidang MK itu speedy trial 14 hari memang tidak diperuntukkan.
Untuk memeriksa tuduhan tuduhan kecurangan yang bersifat pelanggaran yang menjadi domain Bawaslu.
Memang sudah seharusnya diselesaikan di Bawaslu. Nah.
Sehingga menurut saya berkali kali katakan tidak tepat membandingkan undang undang apa namanya pemilu pilpres ya dengan pilkada yang undang undangnya berbeda.
Jadi kalau tadi dikatakan ya, nanti dulu dong, saya menanggapi dulu dong, ya kan.
Soal misalnya kepala desa, berapapun banyaknya.
Kalau hal tersebut dengan taat azas ya diselesaikan melalui jalur yang benar, kamar yang benar.
Termasuk juga misalnya soal tuduhan ketidakabsahan Gibran sebagai cawapres.
Itu kan ada yang namanya di buku keempat undang undang pemilu ya.
Di 469 ada yang namanya sengketa proses.
Bisa dilakukan di situ dan memang harus dilakukan di situ.
Nah, sayangnya ini bukan sengketa proses, Bang.
Satupun pengajuan sengketa proses.
Tapi ini pelanggaran, Bang, bukan sengketa proses. 469.

Bukan, ini pelanggaran Bang kalau yang Gibran itu.
Kalau terkait dengan SK, Anda nggak perlu memaksakan pendapat Anda.
Kalau terkait dengan SK yang berwujud SK KPU jelas di 469 itu sengketa proses.
Oleh apa namanya.
Kalau Anda mengandalkan penyelesaian dugaan pelanggaran yang begitu banyak.
Dalam konteks dalam event speedy trial di Mahkamah Konstitusi.
Memang persidangan Mahkamah Konstitusi.
Tidak dilakukan untuk mengakomodir hal tersebut.
Tapi bukan berarti hukum kita tidak progresif.
Semua hal bisa diselesaikan.
Oleh bukan hanya Mahkamah Konstitusi.
Saya terakhir ke Prof Bayu untuk memoderasi perdebatan kita pagi hari ini.
Tadi ada yang mengatakan bahwa minim sekali fakta.
Tapi di sisi lain juga ada yang dibilang Pak Firman tadi.
Bahwa persidangan Mahkamah Konstitusi beda sekali dengan persidangan pengadilan-pengadilan.
Yang harus punya fakta otentik, bukti otentik untuk membuktikan sesuatu.
Bagaimana Anda memoderasi ini, Prof Bayu?
Ya, jadi ini salah satu tantangan besar yang akan dihadapi para negarawan hakim MK.
Ini kan dua aliran yang benar-benar bertolak belakang ya.
Yang tadi disampaikan oleh Pak Aji dan Pak Habibur Rahman.
Yang satu berpandangan MK punya kewenangan untuk menyelesaikan seluruh pelanggaran yang muncul dalam proses.
Sementara Pak Habibur Rahman tentu dengan standing.
Posisinya mengatakan bahwa itu semua sudah selesai di tahapan tahapan sebelumnya.
Karena undang-undang pemilu kita sudah lengkap mengatur itu.
Nah, inilah tantangan terbesar yang akan diputuskan oleh hakim MK.
Apakah kemudian akan berpandangan bahwa MK tidak punya kekurangan karena sudah diselesaikan di lembaga lembaga sebelumnya.
Ataukah sebagai lembaga penjaga konstitusi misalkan MK kemudian akan menegakkan bahwa selama memang bisa dibuktikan di pengadilan.
Maka segala bentuk pelanggaran itu.
Nah, ini yang saya pikir yang paling menarik dari putusan MK nanti.
Sejauh mana kemudian MK akan menentukan posisi itu.
Meskipun pengalaman 2019, 2014 itu kan bisa dijadikan sebagai sebuah perbandingan.
Tapi sekali lagi fakta di 2024 itu juga tentu punya karakteristik sendiri.
Jadi maksud saya ingin saya mengatakan hakim tentu sesuai dengan tempusnya.
Dia punya waktu bahwa ini Pilpres 2024.
Sejauh mana kemudian hakim akan memutuskan perkara ini.
Ini kembali lagi pada teori pembuktian yang akan digunakan oleh hakim Mahkamah Konstitusi.
Kan ada sekurang-kurangnya tiga tadi saya katakan.
Satu yang hanya berdasarkan pada alat bukti, maka keyakinan hakim nggak dibutuhkan.
Yang kedua, hanya mendasarkan pada keyakinan.
Alat bukti seperti apa pun kalau hakimnya punya keyakinan lain itu bisa kemudian dikesampingkan.
Atau yang ketiga, yang ini dianut oleh sistem hukum kita.
Yaitu selain alat bukti yang sekurang kurangnya telah ditentukan dalam undang undang.
Pasal 45 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi kita itu jelas mengatakan.
Mahkamah Konstitusi memutus perkara, semua perkara ya.
Itu berdasarkan Undang Undang Dasar.
Sesuai dengan alat bukti dan keyakinan hakim.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar, alat bukti dan keyakinan hakim. Nah,
Keyakinan hakim inilah yang kemudian yang bisa menjawab adalah hakim sendiri.
Saya pikir semua pihak bisa mengatakan alat bukti itu paling kuat begitu ya.
Tapi jangan lupa, selain alat bukti ada keyakinan hakim.
Maka tadi saya katakan posisi amicus curiae tadi.
Apakah kemudian dipertimbangkan atau tidak.
Itu lebih pada membangun keyakinan hakim.
Tapi tidak akan bisa masuk pada alat bukti.
Tujuh alat bukti yang semua pihak sudah menyajikan.
Ratusan alat bukti yang sudah dibawa ya ke pengadilan.
Memang kemudian sekarang dalam RPH.
Hakim selain mengkualifikasi ya, mengidentifikasi dan alat bukti tadi yang sudah dibuktikan.
Kan sekarang saatnya adalah perenungan hakim soal keyakinan hakim.
Karena alat bukti ini semua sudah dibuka dalam persidangan.
Sekarang ditambah bagaimana keyakinan hakim dalam melihat.
Dan keyakinan hakim ini secara maraton.
Terus diuji begitu dalam rapat permusyawaratan hakim.
Yang maraton dilakukan dalam satu pekan ini.
Bahkan sampai hari Minggu besok, di hari libur.
Bahkan hakim konstitusi juga masih melakukan rapat permusyawaratan hakim untuk.
Pucuk dan puncak dari keseluruhan proses.
Apa yang dia bilang oleh dalam konstitusi.
Yaitu 22E dan 24C.
Jadi tidak terikat secara formal dengan badan-badan yang lain.
Makanya misalnya para pemohon ada, terkait ada.
Itu adalah dalam bagian yang menjadi putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Ini kita nantikan bersama nanti hari Senin.
Sedang diyakinkan semua, berdiskusi, berdebat.
Yakin juga 8 hakim konstitusi ini juga sedang berdebat.
Untuk menyampaikan kesimpulannya, putusannya.
Terima kasih narasumber kami pada pagi hari ini.
Ada Bung Habibur Rahman dari TKN Prabowo Gibran.
Ada Bung Zuhad Aji Firmantoro dari Wakil Ketua Profesor Bayu.
Atau Direktur Aktif Eksekutif Anies Muhaimin.
Dan juga Pak Firman Jayadi dari TPN Ganjar Mahfud.
Nanti juga kita akan berbincang di hari Senin lebih seru nih, Profesor Bayu. Ya.